Keberadaan seni karawitan atau gamelan kini semakin langka.
Warga lokal mulai melupakan kesenian khas Pulau Jawa ini.
Ironisnya, budaya karawitan justru sangat diapresiasi oleh warga asing.
Di Yogyakarta misalnya, sejumlah mahasiswa asing yang menuntut ilmu di berbagai universitas.
Membentuk grup karawitan bernama Jogja Gangsa Nagari di bawah asuhan Indro Suseno.
Grup Karawitan Jogja Gangsa Nagari yang dibentuk pada 15 Oktober 2016 ini beranggotakan mahasiswa dari berbagai negara.
Di antaranya Amerika Serikat, Polandia, Tiongkok, dan Rusia.
Mereka biasanya berlatih dua kali seminggu dengan instruktur Anon Suneko.
Seorang dosen karawitan Institut Seni Indonesia Yogyakarta.
Para anggota grup karawitan ini sangat antusias mempelajari budaya Indonesia.
Mereka sangat bangga karena dapat belajar kesenian yang tidak ada di negara lain.
Bagi mereka, gamelan merupakan perpaduan berbagai alunan musik yang lembut dan dapat menenangkan kalbu.
I've liked gamelan for a long time because it touches my heart in a way that not all music does. And every time
I play, I feel such joy because you're part of something that's bigger than yourself. I think it's really nice.
Idea because yeah, we can like it's interesting for foreign people to learn Javanese culture, and I think it's also nice for local people.
To see that like a lot of Western people and other Asian country.
They want to learn local culture and.
And I think that when we play in Borobudur or in Prambanan Festival,
It was like local people.
Appreciate that and they think we did it.
Good. So yeah, it's nice.
Selama hampir satu tahun sejak didirikan,
Grup Karawitan Jogja Gangsa Nagari telah tampil dalam berbagai acara.
Di antaranya Festival Prambanan dan Borobudur.
Para anggota akan terus melestarikan seni karawitan dan memperkenalkan ke negaranya.
Setelah mereka menyelesaikan kuliah di Yogyakarta.
Keberadaan grup Karawitan Jogja Gangsa Nagari patut diapresiasi.
Karena berhasil melestarikan seni karawitan.
Keberadaan mereka menjadi teguran bagi masyarakat.
keberadaan mereka menjadi teguran bagi para anggota karawitan
Dan mencintai budaya Indonesia yang kaya, unik.
dan juga bagi masyarakat indonesia agar lebih menghargai dan mencintai budaya indonesia yang kaya unik dan eksotik
Ya, Indonesia.
Itu sangat kaya dengan kesenian tradisionalnya.
Dan sering sekali kita perkenalkan ke mancanegara dan begitu diapresiasi.
Nah, saking besarnya ya apresiasi orang asing ya, khususnya dari mancanegara terhadap kesenian tradisional ini.

Mereka yang masih muda yang belajar di Indonesia pun, khususnya di Jogja.
Kini dapat kesempatan untuk belajar langsung mengenai kesenian tradisional Indonesia. Khususnya.

Satu yang digagas adalah yang disebut Gerakan Budaya Jogja Gansang Nagari.
Dan kini kita akan berbincang dengan penggagasnya, yaitu Indro Suseno, dikenal sebagai Mas Kimpling ya.
Mengenai apa sih sebenarnya asal usul dari.

Kenapa dihidupkan?
Begitu ya, Mas Kipling? Ya.
Apa kabar? Baik.
Jogja ini ternyata cukup terkenal memiliki bukan saja universitas, tapi banyak sekali mahasiswa exchange ya, pergantian mahasiswa.
Dan salah satu yang diprakarsai oleh Mas Kimpling adalah Jogja Gongso Nagari.
Gonsong Nagari. Kenapa? Apa asal usulnya dan dari mana dapat ide ini? Ini awalnya memang saya.
Berkumpul dengan teman-teman dari Kementerian Luar Negeri. Di sana kan dikenal ada diaspora.
Sama Indonesianis. Nah, Indonesianis ini saya terjemahkan kan orang yang mencintai Indonesia secara real.
Nyata. Artinya tidak hanya bicara, tapi dia mencintai dan mau hidup di sini dengan susah. Sampai
Datang dari luar negeri. Hidup di sini, merantau jauh. Nah, saya ada perasaan malu karena seni tradisi.
Yang sebetulnya ini bisa menjadi aset harta karun real, membawa Indonesia kemakmuran.
Depan, tapi justru saya melihat kok tidak banyak yang mau belajar. Nah, ini justru.
Teman-teman mahasiswa mahasiswi internasional yang di Jogja paling banyak loh, Mbak Desi, ada
Ribuan ya. Itu malah banyak yang belajar, sehingga saya memiliki konsep mewadahi mereka, membuat suatu.
Gerakan Budaya kelompok Karawitan Jogja Gongso Nagari yang pemainnya fully dari mahasiswa.
Mahasiswi internasional itu. Pertama kali mengumpulkan dan istilahnya membuat kelompok ini bagaimana?
Skinflint? Saya mengundang para petinggi pengurus pengelola hubungan kerjasama internasional atau.
Akhirnya mereka melakukan seleksi dan terkumpullah 44 pemain. 44.
Dengan cadangan 7. 44.
Pemain, wah ini dari seluruh mancanegara. 22 negara.
Paling banyak dari mana?
Mas Kimpling? Saya juga terkejut ternyata dari Tiongkok, Vietnam, Korea banyak.
Tiongkok, Vietnam, Korea.
Itu banyak ternyata. Nah,
Pertama kali mengumpulkan mereka itu apa-apa saja yang ditanyakan?
Dan apakah mereka selama ini juga ketika berada di Jogja, di universitas, sudah mengikuti kelas-kelas gamelan atau karawitan yang diadakan di masing-masing universitas?
Kan biasanya kan universitas juga punya kelompok-kelompok musiknya itu sendiri kan.
Iya, tapi kan itu mereka.
Tidak semua ke Jogja belajar seni karawitan.
Ini juga suatu tantangan bagi saya waktu itu.
Saya memberikan suatu argumentasi bahwa satu, mereka pasti ada ekstra kulikuler yang itu karawitan atau seni tari atau.
Itu yang dicari. Kemudian yang mau belajar itu yang dicari.
Jadi memudahkan untuk seleksi.
Kita tidak mencari pemain yang sudah ahli, tapi yang ingin.
Yang sudah no. Jadi betul-betul awam, hanya ingin tahu.
Kenapa 44? Apakah memang dibatasi atau memang jumlah yang mendaftar itu hanya segitu?
Saya mintanya 70 waktu itu, tapi bisa terkumpulnya 44.
Karena ya sangat tidak mudah sebetulnya.
Dan melihat permainan mereka, dan saya bertemu dengan seorang pelatih karawitan yang luar biasa.
Itulah salah satu kunci.
Yang itu hypnoteachernya itu besar sekali.
Jadi dari orang nol, orang awam bisa kesetrum untuk supaya ternyata bisa.
Jadi latar belakang mereka tidak otomatis punya inilah bakat.
Menjadi musisi dan lain sebagainya.
Ini baru berapa, sudah satu tahun belum?
Belum. Masih
Baru kan?
Iya, dari Agustus.
Apa apa saja yang sudah mereka lakukan?
Sudah ada pementasan kalau tidak salah di Borobudur, di Prambanan.
Jalan menuju akhirnya mementas di depan umum dalam sebuah festival.
Waktu itu PT Taman Wisata Candi memberikan tantangan pada saya untuk membuat suatu pergelaran karawitan di Candi Prambanan.
Oke, kita rapat.
Saya memberikan judul.
Nah, di sinilah kesempatan.
Saya langsung membuat konsep itu sebagai puncak acaranya penampilan mereka.
Dan ternyata banyak sekali apresiasi yang muncul dari Kementerian Pariwisata.
Dari beberapa media internasional juga.
Dan dari Kementerian Luar Negeri.
Biasanya pasti menarik ya kalau melihat orang asing dengan kostum tradisional ternyata tidak kalah ya.
Dalam memainkan karawitan.
Apa feedbacknya dari masyarakat khususnya?
Mereka merasa bahwa ini sesuatu yang dibutuhkan.
Ya, jadi membuktikan bahwa memang kesenian tradisi kita, warisan leluhur itu.
Memang tidak bisa dipungkiri memiliki kekuatan aura roh yang besar sekali.
Yang saya yakin itu bisa membuat kita makmur.
Ketika kita mau mengerti, memahami, merawat, dan melestarikan.
Karena banyak sekali, Mbak.
Dari setiap pulau saja mungkin sudah banyak sekali jenis kesenian yang ada.
Dan itu kalau di data itu mungkin terkaya di dunia.
Iya, apalagi di Jawa saja sudah banyak sekali ragamnya.
Saya lihat Mas Kimpling ini sangat tertarik ya dalam melestarikan budaya.
Apalagi memperkenalkannya ke masyarakat internasional.
Kira-kira mau dibawa ke mana ya gerakan budaya ini?
Cita citanya dan mau dibentuk ke mana.
Apakah nanti juga akan melakukan pertunjukan, performance di seluruh Indonesia?
Atau bahkan dibawa ke luar negeri?
Saya melihat kondisi psikologisnya para siswa internasional ya.
Ini adalah salah satu mitra yang sebetulnya bisa jadi utama untuk Indonesia.
Terutama untuk pemerintah daerah yang ada di mana mereka sekolah.
Karena mereka itu mencintai Indonesia, mereka mencari data Indonesia, Jogja ya.
Mereka mencari biaya sendiri untuk pergi ke sini, sekolah, merantau.
Mereka hidup bersosialisasi di sini, mengikuti dinamika kehidupan di sini.
Mereka belajar banyak hal.
Dan mereka menguasai minimal tiga bahasa loh.
Bahasa induk mereka, bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia.
Artinya, kalau dipikir, jin mana tipe kill yang memiliki kekuatan semacam ini?
Kalau mereka tetap dijadikan network kita, luar biasa.
Mereka ibaratnya kita minta tolong.
Duta yang alami lah untuk memperkenalkan Indonesia.
Itu, Mbak, saya menginginkan ada keterlibatan dari berbagai pihak.
Untuk bisa mengerti tentang para mahasiswa internasional.
Dalam interaksi Mas Kimpling sendiri dengan mereka, kira-kira ada ini justru kecintaan terhadap kesenian.
Terhadap Indonesia, terhadap budaya Jawa itu yang semakin tumbuh dengan mereka belajar?
Karena saya melihat sendiri orang yang mereka dari nol betul.
Senang melihat orang main gamelan, senang mendengar gamelan, dia bisa main.
Dalam kurun ini yang istimewa.
Latihannya hanya 8 kali.
8 kali sudah langsung bisa.
Itu luar biasa. Saya juga heran.
Itu kalau tidak dari Sang Maha Kuasa nggak mungkin.
Memang untuk menunjukkan betul bahwa ini loh, kamu itu punya kayak gini yang orang lain saja mau duduk seperti ini.
Mau menghormat kok kita malah.
menurut saya ini benar
Gitu ide mereka nanti kembali ke tanah airnya masing-masing.
Tentu saja dengan segala memori mengenai keindahan Indonesia, budaya Indonesia.
Dan siapa tahu mereka menjadi Indonesianis itu.
Bisa membantu mempromosikan.
Bagaimana kerjasama dengan, ya kan dengan universitas itu sendiri?
Mereka sangat antusias, mereka sangat mendukung.
Dengan misalnya Pemda atau pihak-pihak lain, apa yang diinginkan dari? sedang dirintis
Ya begini Mbak, belum ada pos-pos khusus yang mengalokasikan pemikiran, energi, dan fasilitas dan dana untuk hal semacam.
Jadi selama ini Skimpling sendiri yang membiayai.
Ya, saya dibantulah banyak pihak ya.
Hanya ada Dharma siswa. Kalau beasiswa dari Indonesia itu istilahnya Dharma siswa.
Itu ada semacam kompetisi atau pertemuan itu rutin ya.
Tapi pemerintah dan itu sifatnya nasional.
Tapi kalau di daerah belum ada.
Baru saya merintis pertama ini.
Dan Jogja Gongso Negari kita teruskan lagi namanya Satu Dunia dari Jogja.
Itu lebih ke nanti semacam bazar art dari seluruh mahasiswa.
Ini apa nanti dipayungi dalam sebuah yayasan atau bagaimana, Mas Kimpling? Belum terpikir.
Jadi menjadi institusi yang lebih formal sehingga bisa mendapatkan bantuan dana mungkin dari para pecinta musik tradisional.
Itu saya mengalir saja.
Yang penting saya bisa memberikan wadah untuk mereka berkumpul.
Biasanya kalau ya kita orang Indonesia kan take it for granted lah.
Istilahnya ini sudah kekayaan bagian dari kita dan lain sebagainya.
Jadi malahan kurang diperhatikan.
Tapi dengan adanya apresiasi dari teman-teman internasional mancanegara ini kelihatan.
Ada justru di kalangan anak muda Indonesia sendiri jauh lebih tertarik pada karawitan dan musik tradisional.
Pertumbuhan penggemar seni tradisi di Jogja khususnya memang meningkat dari anak muda.
Salah satu contohnya adalah Jogja International Festival Gamelan.
Gamelan Festival itu sudah ke 20 berapa.
Dan itu pesertanya makin banyak dan anak mudanya makin banyak.
Tapi kan sebetulnya gamelan ini hanya sarana, satu sarana.
Kan banyak sekali seni tari, seni ya seperti presenter seperti Mbak Desi.
Tapi nanti mau diperlebar ke area lainnya?
Mulai dari karawitan, tapi nanti mungkin ke tari-tarian. Iya.
Besok ini yang program Satu Dunia dari Jogja itu sudah lebih luas lagi.
Jadi masing-masing mahasiswa mahasiswi internasional yang ada di satu perguruan tinggi itu bebas.
Saya hanya memberikan waktu.
Penampilan 35 menit terserah bebas.
Nah, ini baru 6 perguruan tinggi.
Itu nanti saya yakin akan banyak tertarik dan itu bisa dibuat dari pagi sampai malam, bisa 2 hari, bisa 3 hari.
Jadi nanti akan bekerja sama dengan lebih banyak lagi ya perguruan tinggi.
Menarik, Mas Kimpling sendiri bagaimana melihat ya masa depan dari kesenian tradisional Jawa sendiri sebagai seorang yang memang sangat concern.
Tentu saja ingin ini merupakan sesuatu yang bagian terus menerus ya dari kehidupan kita.
Padahal anak muda sekarang kan banyak sekali dengan gadget mereka, dengan video game mereka, sosmed mereka.
Bagaimana ketertarikan mereka dan keterlibatan dengan budaya tradisionalnya itu sendiri?
Beberapa data dari penelitian mengatakan, dari beberapa diskusi mengatakan bahwa Indonesia, Nusantara ini memiliki jenis item seni panggung.
Seni budaya mungkin terbanyak se ASEAN atau mungkin se Asia Pasifik.
Mungkin Mungkin sedunia.
Itu bisa jadi.
Memang luar biasa. Nah.
Artinya kan itu harta karun.
Kalau semua pihak fokus ke itu kita bisa ekspor.
Untuk seni rupa saja kita sudah cukup mendunia.
Tapi untuk yang lain, nah ini peluang.
Jadi saya yakin kalau semua bersatu untuk membangun ini, kehidupan seni ini semakin maju lagi, kita bisa kok ekspor.
Tapi bagaimana caranya, apalagi anak-anak muda ya Indonesia yang seperti saya katakan tadi, banyak sekali pilihan-pilihan bagi mereka untuk menghabiskan waktunya.
Dan mungkin kesenian tradisional itu bukan pilihan nomor satu.
Sebetulnya kalau menurut saya kesenian tradisi, seni budaya tradisi itu tidak semata-mata dianggap bahwa itu terus terbelakang.
Enggak, Mbak, terpinggirkan.
Justru itu sangat bisa dinamis mengikuti perkembangan zaman.
Contohnya seperti wayang kulit.
Ada yang sudah bahasa Inggris 2 jam, 1 jam.
Terus main di gadget game muncul.
Kalau semua melakukan seperti itu, itulah kekayaan harta karun yang kita gali.
Dan itemnya itu nggak terbatas, nggak terbatas.
Nah, ini bagian dari strategi dalam mengelola Gansuang Nagari ini.
Jadi ada aspek modernnya lah, modernitasnya itu ada.
Ada, karena juga mereka dalam memainkan repertoar yang dibuat oleh Mas Anon itu tidak semata-mata klasik.
Tapi justru yang ritmenya itu mengikuti anak muda.
Bahkan ada satu repertoar yang kemarin dimainkan itu ada saksofonnya.
Jadi kombinasi antara tradisional tapi juga modern ya.
Kalau pakem ya sudah, itu kan bagiannya yang ada di keraton, ada yang senior.
Dan gamelan kan memiliki ciri khas sendiri kan, pentatonik itu kan beda dengan gaya dengan musik dari barat itu sendiri.
Ketika mendengarkan mereka, Mas Kimpling, apa rasanya ini wow, ini betul.
Ada inersinya, besar sekali inersinya.
Ada perbedaan tidak dari cara mereka main dan musik yang dihasilkan?
Mereka dengan segala keterbatasannya, mereka bermain dengan roh mereka, dengan jiwa mereka.
Dia memukul dengan jiwa, dengan kesukacitaan yang utama, dengan penghormatan.
Suatu peleburan diri terhadap culture itu.
Sehingga energinya keluar.
Dan keterlibatan Mas Kipling sendiri ini hands on langsung?
Ya, saya bekerja sama.
Kalau untuk teknis karawitannya Mas Anon pelatih ya.
Tapi menyusun maksud programnya dan lain sebagainya.
Kira-kira untuk tahun ini, kan tahun lalu kan di Borobudur Festival sudah ikut di Prambanan.
Tahun ini apa targetnya? Ikut ke mana saja nih?
Para pemain dari
Masih menunggu program kerjasama nanti dengan Kementerian Luar Negeri.
Kita akan menampilkan itu dalam suatu perhelatan yang itu bisa disaksikan oleh perwakilan resmi dari para pemain itu.
Jadi membuat lebih kaget lagi.
Ternyata kamu sekolah di sini izinnya sekolah, tapi kok bisa begini ya? Ini kan.
Akan semakin menambah.
Keeratan emosional dengan Indonesia. Idealnya
Harusnya merupakan bagian dari kredit yang mereka bisa dapatkan ya ketika belajar di universitasnya ya.
Kalau ikut ini dapat apa gitu.
nah itu bagus sih
Memang ini gini, kalau saya pelajari dari berbagai negara lain ya, peran pemerintah itu sangat besar.
Untuk membuat garis besar ketentuan bagaimana harus bersikap. Jadi
Kalau memang itu belum ada atau masih belum optimal, ya sulit mau berkembang.
Saya sendiri juga pasti terbatas kan.
Teman-teman juga terbatas.
Tapi kalau ada regulasi semacam tadi, Mbak Desi bilang bahwa akan nambah kredit poin.
Jadi mereka juga merasa inilah terpanggil ya untuk ikut dalam kegiatan seperti ini ya.
Seperti di Dinas Kebudayaan atau pariwisata.
Kan klausul-klausul pembiayaan untuk pementasan atau pelatihan.
Kan ada, tapi kan tidak untuk mereka.
Nggak ada yang untuk mereka ini.
Padahal itu tadi kelebihannya bahwa mereka bisa menjadi channeling atau network setelah mereka pulang.
Iya, apalagi nanti mungkin 4-5 tahun dari sekarang.
Ya, kan mereka sudah inilah berperan di negerinya masing-masing.
Ini merupakan bagian dari ingatan mereka, memori mereka, bisa jadi duta-duta untuk mempromosikan.
jadi ini adalah bagian dari kegiatan mereka

jadi ini adalah bagian dari kegiatan mereka
jadi ini adalah bagian dari kegiatan mereka
Tapi ngomong-ngomong tadi mengenai masalah pendanaan ini kan pada akhirnya supaya sustainable.
Karena tidak bisa terus meneruskan dari usaha pribadi atau minta tolong sana sini.
Harus ada semacam wadah ataupun sesuatu yang membuat ini bisa.
Wadah itu nanti akan, bayangan saya adalah semacam konsorsium kecil.
Jadi kayak ya panitia tetap gitu ya.
Jadi ya memang nirlaba masih.
Tapi kan harus punya aset minimal, harus punya gamelan sendiri, terus nanti kostum dan juga bayar pelatihnya.
kalau itu begini mbak masih bisa diapirin
Kalau itu begini Mbak, masih.

Diatasi dengan suatu program yang dibuat.
Jadi ketika nyantol pada suatu program pementasan, nah itu bisa diatasi semua problem-problem itu.
Karena kembali lagi, saya menggagas ini, pasti saya sudah persiapan dengan network yang kuat.
Jadi saya menggerakkan juga pihak-pihak lain.
Sulit untuk membuat mereka tertarik, excited, atau memang perlu sentuhan dari seorang.
Kimpling untuk membuat mereka yakin bahwa ini sesuatu yang memang perlu.
Tidak sulit, cuman kalau berhubungan dengan pemerintah kan ada regulasi.
Birokrasi, regulasi, jadi ya apa boleh buat.
Tapi justru dengan kerjasama network di antara teman-teman swasta itu malah kita bisa jalan.
Nah, dalam berinteraksi dengan anak-anak muda dari mancanegara ini.

Tapi apakah ada semacam penularan dari segi budaya, filosofi, nilai yang juga diajarkan kepada mereka khususnya mengenai budaya dan filosofi Jawa itu sendiri?
Sehingga pendidikan yang mereka dapatkan atau pengalaman yang mereka dapatkan itu komplit gitu.
Salah satu yang pertama adalah bagaimana.
Teman-teman memainkan sebuah alat atau menerjuni suatu jenis kesenian.
Yang ini mungkin juga belum ada ilmunya ya.
Seperti orang bikin keris.
Leluhur kita bikin keris itu kan total jiwa raga.
Tidak memikir dunia apa dirinya.
Nah, ini mereka bisa.
Ini ilmu yang baru bagi mereka.
Sehingga saya melihat mukulnya sangat tidak sembrono.
Penghormatan dalam idiom Jawa empan papan.
Nah, empan papan itu kita bisa menempatkan diri dengan baik di tempat-tempat yang fleksibel.
Itu mereka pegang juga.
Artinya datang ya menyapa.
Terus duduk begini ya.
Nggak pakai sepatu.
Kalau ada yang pakai celana pendek pulang ganti.
Pakai sarung, Pakai kain. Lucu kan?
Kemudian interaksi dalam makan bersama.
Kemudian komunikasi dengan
Mereka menggali terus.
Jadi memainkan gamelan itu hanya sebagai suatu
Seperti alat strum.
Ternyata mereka strumnya adalah mereka menggali.
Kebudayaan dan perilaku dan adat istiadat.
Di sini yang menjadi semakin menantang bagi mereka.
Dari 22 negara kan pasti banyak.
Saya lihat kan ada dari Rusia, ada dari Eropa.
Juga Mas Kimpling sendiri melihat ada perbedaan dalam cara mereka.
Masuk ke dalam dunia kesenian.
Karawitan itu sendiri.
Apakah ada perbedaan dari karakter?
Yang kelihatan mungkin.
Apakah ada pengalaman?
Yang dari Eropa.
Kan ada tadi dari yang dari Asia Tenggara, dari Asia Timur, dari Eropa, dari Rusia itu kan.
Dari segi karakter kan mereka juga kan berbeda-beda.
Kalau yang dari Eropa, Amerika, tapi Eropa Barat ya.
Amerika gitu lebih strict.
Datang tepat waktu biasanya.
Artinya memukulnya caranya dia ya kayak orkestra ya, strict.
Kalau yang Eropa Timur sama Asia Timur ini lebih luas.
Jadi penjiwaannya berbeda dalam wujudnya.
Memukulnya itu rasanya memakai rasanya lebih cepat.
Bukan berarti tidak bagus yang dari Eropa Barat dan Amerika ya.
Tapi caranya berbeda.
Dan anak-anak muda sekarang milenial mereka justru banyak ide-ide ya.
Kreativitas yang mereka lahirkan ya.
Tapi kalau nggak didukung oleh tanda petik regulasi, regulator pemerintah sebagai.
Tidak fokus jadinya.
Kita harus digembleng terus.
Dan mungkin juga orang-orang seperti Mas Kimpling ini yang memang tertarik ya untuk memberikan wadah.
Untuk paling tidak membuat jauh lebih fokus lah.
Karena wadah itu penting ya.
Dan ukurannya kan produktivitas.
Bahwa itu ekonomik besar, menengah, kecil itu nanti kotak yang lain.
Tapi produktif dulu.
Kalau kita nggak punya produksi, mau apa?
Kalau 250 juta rakyat Indonesia.
Juta aja menguasai tarian masing-masing.
Tapi harus di dalam diwadahi, didukung.
Dan kemudian juga diukurlah kesuksesan dari produktivitas itu sendiri.
Sehingga bukan menjadi hobi atau kegiatan selingan yang penting juga sih.
Tapi kalau kita memang ingin lebih mengedepankan ekonomi kreatif kan.
Salah satu aset yang kita miliki.
Kan dari paling kecil ya, seperti ada Koramil, Polsek ya.
Ada kantor lurah.
Ini kan tinggal tampung aja.
Harus ada gerakan.
Makanya dimulai dengan gerakan-gerakan seperti ya Gansang Nagari ini.
Kecil, tapi kita harapkan ke depannya akan tumbuh berkembang lebih besar.
Sehingga juga menghasilkan duta-duta.
Mancanegara, orang-orang Indonesia ini saya memang cinta, mengenal, merasakan.
Dan mengalami kehidupan di Indonesia.
Sehingga kita tidak perlu terlalu berjuang untuk mempromosikan hal-hal yang positif ya tentang Indonesia.
Dukungan dan doa restunya dong. Iya.
Mas Kipling, terima kasih banyak atas waktunya.
Semoga sukses dan terus membina adik-adik mahasiswa dari luar negeri ya.
Dan setelah ini kita akan berbincang dengan salah seorang murid dari Gangsa Nagari ini.
Murid karawitannya dan juga siapa sebenarnya yang mengajar mereka.
Setelah yang berikut ini.
Membahas mengenai kegiatan yang dilakukan oleh grup ya Jogja Gangsa Nagari.
Kali ini kita akan berbincang dengan pelatih karawitannya.
Yaitu Anon Suneko dan juga salah seorang mahasiswa dari mancanegara.
Persisnya di Tiongkok yang sedang belajar karawitan.
Nama Indonesianya Sandra Wulandari.
Nama Tiongkoknya agak lebih susah untuk kita pronounce ya.
Well, let's just stick to Sandra.
Sandra, mahasiswa di?
Universitas Negeri Yogyakarta.
Belajar apa? Bahasa Indonesianya bagus sekali kamu.
Saya di sini itu belajar sastra Indonesia.
Udah berapa lama?
Udah 7 bulan.
Ya. Sudah 7 bulan.
Lebih setengah tahun.
Senang sekali ya belajar di.
Saya senang sekali kalau belajar di sini.
Ada juga ada banyak teman dari Tiongkok.
Kalau untuk sama kelas itu 20. 20.
Wow, 7 bulan tapi bahasa Indonesia luar biasa.
But you, when you were in China, you were already learning Bahasa.
Sudah mulai belajar bahasa Indonesia waktu di Tiongkok?
Yeah, like we spent one year to prepare the exchange processing in Indonesia.
Jadi bagian dari pertukaran.
Tapi ngomong-ngomong ya, kenapa tertarik untuk
Belajar bahasa Indonesia.
It seems a long story.
As for my own.
Was still in senior high school that I.
Read a book.
Since then, I'm very interested in the local other culture. Since I
I read a book named
Seven wonders in the world.
In that book.
Conclude a story.
Ya, Borobudur.
It's one of the seven.
dan ketika saya melihat gambarnya saya melihat
Wow, it's
Fantastic and it's so.
Here, how
Good, how or how fantastic.
How amazing it is if I.
Can study here or I can.
And just And
You are.
Dream has come true. Yes, So how do you find it? Is
Sesuai dengan harapan.
Indonesia dan Borobudurnya sesuai.
Borobudur, yes.
It's a like a structure.
And when I come here, I
About the local.
Culture. So.
That was the extra.
Part of my experience.
And that's why you are now.
You learn the gamelan.
jadi apa yang membuatmu memutuskan
You decide to, okay, I want
To join this. Saya mau ini.
Ikut belajar gamelan.
Because for.
Gamelan. Actually, I
In my country, but not the traditional.
That was ongoing.
Angklung is from West Java.
To play that traditional music.
jadi saya mencari
This. So I search and when I come.
Here that I know more.
What about the local music here?
There was something like gamelan.
Told me that, oh, now you have a chance.
Then you have opportunity.
You can choose whether.
To join Mas Ano.
Play gamelan.
I see the instrument, I say, wow.
I haven't seen that before. It's a totally
Different from the local instrument in China.
So I have to try. I have to have.
A try. And very fortunately, I met Mas Anon.
And he was very talented teacher, I think, and.

Make a lot of mistakes when I was
Playing it sounds not very easy for me, and but he was very patient and.
untuk mengajar anda bagaimana melakukan itu dengan benar
Oke, now we can say that you're an expert.
Because you have been what, playing for how many months?
Now? It's around 2 months.
2 months, only 2 months. And Anon, katanya luar biasa gurunya baik, sabar.
Ini ya, muda lagi, cakep.
Kelihatannya masih muda.
Tapi Anon sendiri kan dosen ya di ISI mengajarkan karawitan.
Bagaimana ini pengalaman mengajarkan ya karawitan, instrumen.
Kepada mereka-mereka yang mungkin latar belakangnya sama sekali awam ya mengenai musik tradisional.
Ya, kalau menurut saya memang hal yang cukup menantang ya.
Karena memperkenalkan sesuatu yang baru bagi mereka yang sebagian besar memang belum pernah mengenal gamelan.
Lalu rasa suka, rasa penasaran yang menggebu-gebu.
Itu biasanya juga menjadi semangat tersendiri bagi saya untuk mengajar mereka.
Tapi bagaimana memperkenalkan awalnya?
Apakah mungkin dengan nama namanya, suaranya, atau ada sedikit sejarah budaya?
Budaya, filosofi di balik karawitan itu sendiri, di balik instrumen-instrumennya.
Ya, biasanya memang kita harus mengenalkan ya gamelan dari sejarahnya.
Lalu ketika kita mulai menabuh, kita akan memperkenalkan nama-nama instrumennya.
Fungsinya, perannya, tingkatan-tingkatan kesulitan, kerumitan.
Kalau kita mencoba, biasanya kita mencoba dari teknik menabuh.
Lalu memperkenalkan beberapa gending yang sederhana.
Begitu. Butuh waktu berapa lama?
Dari betul-betul pertama kali masih awam hingga akhirnya mereka bisa mengadakan pertunjukan di depan umum.
Ya, yang pernah kami alami, kami pernah tidak ada satu bulan belajar.
Itu pun hanya Latihan berapa?
Satu minggu dua kali.
Hasilnya luar biasa karena memang semangat itulah modal modal utama yang memang bisa menciptakan suatu pertunjukan yang sukses. Ya.
Tapi bedanya misalnya mengajarkan kepada teman-teman dari luar negeri.
Ya pasti kan banyak bedanya dibanding misalnya dengan orang orang lokal ya.
Itu selain harus ada introduction atau mungkin deskripsi tentang alat musik itu sendiri.
Apa yang membuat perbedaan paling mencolok, Anon?
Perbedaan yang mencolok adalah latar belakang kami, salah satunya bahasa.
Jadi kalau ngajarnya pakai bahasa apa?
Memang kalau memang yang kita sudah mengakui bersama ya memang.
Media yang paling universal adalah bahasa Inggris.
Itu yang menjadi bahasa.
Mereka bahasa Inggrisnya bagus.
Lalu setelah itu karena memang kalau belajar karawitan itu beberapa kosakata.
Vocabnya itu memang dalam bahasa Jawa ya.
Kadang-kadang memang sulit diterjemahkan dalam bahasa Inggris.
Akhirnya mereka mau nggak mau.
Coba belajar bahasa.

Oh, terlalu sulit.
Coba belajar bahasa Indonesia dulu.
Jadi biasanya mereka kalau sudah apa namanya jatuh cinta dengan gamelan.
Biasanya mereka apa pun yang harus mereka tempuh, belajar bahasanya pun.
Mereka tetap akan menempuh.
Rata mereka jatuh cinta.
Kamu jatuh cinta terhadap gamelan.
Sudah lama jatuh cinta.
Nah, ada nggak misalnya yang ikut ternyata aduh susah atau nggak ngerti nih?
Rata-rata apa reaksi mereka setelah?
Memang sebagian besar yang pernah datang ke Indonesia dalam program Dharmasiswa.
Bisa saya katakan sebagian besar akhirnya bisa memahami.
Dari tidak tahu sama sekali tentang gamelan.
Dalam satu tahun itu mereka bisa presentasi pertunjukan pada upacara penutupan biasanya.
Nah, dari situ saya yakin bahwa memang sebetulnya tinggal bagaimana caranya memperkenalkan sesuatu.
Dalam kemasan yang memang menarik bagi mereka dan mudah dipahami, komunikatif.
Kuncinya apa, Anon? Selain tadi kan ada bahasa.
Dan luar biasa dalam waktu 2 bulan latihan.
Hanya dua kali seminggu sudah langsung pede ya, percaya diri untuk ya perform atau melakukan pertunjukan di depan umum.
Itu kan pasti ada kunci rahasianya.
Kunci rahasianya salah satunya adalah membangun semangat.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua adalah yang tak kalah penting adalah kesabaran.
Itu harus sabar karena sangat beda perlakuannya karena kita berbeda budaya.
Dan mereka juga berbeda-beda kan. Ada Sandra yang dari Tiongkok, tapi kan ada yang dari Eropa, ada yang.
Apa karakter yang
Sensitivitasnya juga berbeda ketika mahasiswa lokal belajar gamelan.
Melakukan suatu kesalahan.
Itu biasanya kita
Harus membenarkan dengan cara-cara yang memang tegas ya.
Seperti layaknya kalau dalam sosial kehidupan masyarakat kita ya memang harus tegas-tegas gitu.
Tetapi kadang-kadang orang luar.
Tanpa menyinggung.
Tapi kalau orang luar itu sangat sensitif.
Salah sedikit mereka merasa itu mereka sudah tahu saya bersalah.
Makanya saya harus memahami itu.
Jadi tidak bisa perlakuannya jelas.
contoh lucu lucu ketika melatih mereka
Yang pernah saya alami, saya pernah melatih orang Jepang.
Gara-gara dia salah pada satu tabuhan gong.
Dia menyesal, lalu setelah pertunjukan dia menangis.
Dan menangis sangat sulit untuk dihentikan menangisnya karena dia merasa sangat kecewa.
Itu kesalahan besar bagi
Kecewa terhadap dirinya.
Pasti kamu juga merasa nggak apa-apa kok. Tidak apa-apa. Saya
Saya tetap memotivasi itu.
Kamu harus bisa lebih baik untuk kesempatan yang berikutnya.
Ini sebagai pengalaman.
Jadi unik ya.
Ternyata mengajarkan orang dengan budaya yang berbeda-beda itu juga ada tantangannya sendiri.
Sandra sendiri kamu gimana?
What was the most difficult thing for you when you were learning the musical instrument? And did you feel
Were there any events or things?
Stuck to your mind?
Sebenarnya saya menangis sesudah saya membuat mistakes also.
Kamu juga menangis.
Pada nangis semua.
Yeah, but he done.
Fun. He doesn't know that I cry.
But I cried at home.
Tapi susah bagi kamu untuk belajar.
Jumlah latihan yang tidak terlalu banyak.
Yes, because as for example, as for gamelan, it's totally different. You
Cannot find something similar instrument in your country.
So it's as for gamelan, they have many different part of the
Instrument, and each different part got each different way to play it.
It's really good.
Yes, when you familiar with one way,
For example, when you're familiar with gong.
And next time you're gonna to play Slendro.
It's totally different.
And next time you're gonna to play another like.
Different again.
Yes, it's another. So it
Got So how many can you play now? Can you play all of them? Or
You specialize in?
One. Yeah. Are you
You chosen one particular instrument that you like to play?
Kamu pilih satu.
You play two instruments, right? Yes,
Yeah, Gong and Srandrom.
Saron ya.
I prefer Slendro.
Oh iya.
Because it seemed more.
Easier for you to understand the way to play it.
Like dung dung dung dung.
Lebih mudah.
Tapi Anon, kira-kira dalam penyusunan repertuarnya lah, musik-musik yang dimainkan itu ada.
Semacam adjustment atau diubah-ubah sedikit supaya lebih nyambung.
Apalagi kalau untuk Gangsa Nagari yang pada tahun lalu kita hanya punya waktu yang
Saya mengemas memang komposisi yang akan dipentaskan di konsep sedemikian rupa bahwa pemula.
Saya bisa katakan pemula belajar, yang semua orang yang belajar gamelan mulai dari awal.
Mesti akan senang duduk di instrumen balungan seperti yang dia maksud, saron, demung gitu.
Komposisi saya banyak mengolah tentang balungan.
Saya harapkan itu bagi mereka pemula itu satu instrumen yang memang mudah.
Dipelajari, menarik ya.
Yang penting menarik dulu.
Dan langsung bisa didengarkan hasilnya.
Relatif lebih bisa diikuti lebih dulu daripada instrumen yang lain.
Bilang tadi yang benar yang dikatakan Sandra, memang kadang-kadang kita karena memiliki.
Kadang tidak merasakan hal-hal yang sebetulnya itu luar biasa dalam gamelan.
Justru saya kadang-kadang belajar dari teman-teman luar negeri ini, mereka menemukan banyak hal yang spesial di gamelan.
Dia bilang tadi.
Apa saja?
Gamelan itu rumit.
Gamelan itu bukan musik biasa.
Gamelan itu suaranya luar biasa, orkestrasinya luar biasa, keanekaragaman ritmenya luar biasa.
Kita orang, maaf, orang Jawa yang memiliki.
Lahir ke situ.
Itu hanya klenengan, hanya.
Tradisional dan lain sebagainya.
Sementara mereka ketika mulai memahami musikalitasnya, mereka wah luar biasa, emang gamelan kebudayaan yang cukup tinggi sekali.
Jadi melihat dan merasakan mengalami gamelan dari kacamata luar ya.
Justru meningkatkan mungkin apresiasi dan pemahaman terhadap musik.
Dan hasilnya adalah dalam diskusi dengan teman-teman dosen maupun mahasiswa lokal itu menjadi wacana.
Bahwa ini gamelan dalam persepsi orang luar mancanegara luar biasa loh.
Dan mau tidak mau, kamu juga harus memiliki ilmu yang lebih baru lagi, lebih mendalam lagi ya.
Menarik ya.
Dan dari mereka sendiri, apa yang disumbangkan dari segi kreativitas mereka atau cara mereka Menabuh atau memukul yang berbeda dengan kalau mengajarkannya kepada orang lokal? Ya, ada. Tahun
Kalau saya pernah mendapatkan sesuatu.
Jadi saya belajar dari seseorang yang kebetulan anggota Dharma Siswa tahun lalu.
Dia punya latar belakang guru musik di Italia.
Lalu dia memberikan cara tips menghafal sesuatu, apa pun itu.
Ya, dia terapkan dalam menghafal gending Jawa.
Jadi ternyata yang selama ini generasi muda.
Kalau tidak mendengarkan gamelan, mungkin dari melihat, lalu dari membaca notasi.
Mereka punya sistem sendiri.
Mereka punya, mereka bilang relationship.
Terhadap apa pun yang ada dalam gending itu ada entah angkanya atau cara memainkan, gerakan tangan itu bisa dimemori katanya.
Ini bagus nih buat teman-teman tahu ini caranya.
Ya, salah satunya seperti itu.
Jadi saya banyak mendapatkan hal-hal yang unik, ya.
Sangat berguna ya.
Luar biasa ya.
Jadi bagi kamu ini pengalaman yang
Ya, anugerah ini.
Kebetulan saya diberi kesempatan untuk berinteraksi dengan. Iya.
Dan semoga terus menerus ya bisa mengajarkannya kepada teman-teman dari luar negeri.
Sandra nanti kalau sudah pulang.
Susah ya mungkin ya.
Tapi dengan ilmu yang sudah kamu pelajari, all the time that you spending in Indonesia, after you graduate,
Kalau di Tiongkok.
Jadi mungkin saya mau cari kerja atau magang.
Di sini, mau mungkin Jogja atau Jakarta.
Atau Surabaya.
Kota-kota di Java.
Mau cari kerja atau magang di sini.
Mau mengalami kalau kerja di Indonesia itu bagaimana, seperti apa.
Jadi nanti karirnya masih ada kaitannya dengan Indonesia ya ke depan setelah lulus, setelah magang.
Ya, itu juga alasan ya kenapa saya mau belajar bahasa di sini.
Terima kasih banyak telah berbagi dengan kita.
Terus latihan ya.
Dan jangan lupa kalau nanti pulang ke Tiongkok kalau bisa diteruskan.
Sayang kan sudah punya ilmu.
Dan Anon, luar biasa dan pengalaman yang menarik buat Anda tentu saja.
Sekali lagi terima kasih telah sharing.
Ya, demikian insight kali ini.
Senang sekali ya kalau kita melihat bahwa budaya tradisional kita yang biasanya kita anggap ya itu sudah hal yang biasa.
Ternyata dianggap luar biasa bagi orang asing yang tentu saja melihatnya dengan kacamata yang berbeda.
Dan mudah-mudahan ini justru akan lebih meningkatkan apresiasi kita sendiri terhadap budaya, kekayaan, tradisi yang kita miliki.
Ya, demikian insight kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight di lain waktu.
Thank you, Sandra.